Susi, asisten rumah tangga Putri Candrawati, menjadi saksi pertama.
Yang memberikan kesaksian pada sidang lanjutan Bharada E, Senin 31 Oktober.
Nanti akan dipanggil sesuai dengan keterangan saudara. Sejumlah pertanyaan dilontarkan hakim tentang kedekatan Susi dengan keluarga Putri Candrawathi. Di? Jalan Bangka. Oh.
Hingga kronologi dugaan pelecehan mendiang Yosua terhadap Putri Candrawathi di Magelang. Oh, 2020 baru 2 tahun ya, saudara ya.
Ketua Majelis Hakim Wahyu Iman Santosa menuding.
Susi memberikan kesaksian palsu alias berbohong.
Lantaran Susi tidak dapat menjawab pertanyaan hakim secara tegas.
Dan keterangannya terus berubah-ubah.
Hakim menduga ada yang memerintahkan Susi untuk menjawab tidak tahu. Kalau Bapak dulu
Inilah kalau ceritanya settingan ya seperti ini.
Gitu loh. Kau anggap kami ini bodoh.
Kan ketika tadi saya tanya, ketika saudara menemukan saudara Putri tergeletak.
Saudara berharap, saudara berteriak berharap siapa pun yang mendengar.
Membantu, tujuannya membantu untuk apa?
Untuk menaikkan ke kasur bukan, ke tempat tidur?
Untuk memapah saudara Putri.
Tapi saudara malah bercerita saudara Ricky, saudara Joshua.
Saudara Kuat berantem dengan Joshua.
Nggak masuk di akal cerita gitu.
Hakim bahkan menuduh Susi berbohong.
Majelis hakim mengingatkan Susi untuk tidak berbohong di persidangan.
Hakim bahkan mengingatkan, saksi bisa jadi tersangka.
Jika memberikan keterangan palsu di persidangan.
Kalau saudara berbohong terus begini.
Seharusnya saudara ikut duduk di sini sebagai tersangka, sebagai terdakwa.
Kalau saudara bohongnya keterlaluan,
Saudara jaksa penuntut umum bisa memproses saudara.
Ancamannya 7 tahun, nggak main-main saudara.
Kami di sini menggali semua kebenaran material yang terjadi di perkara ini.
Tapi saudara sepertinya main-main.
Tapi tidak membantu, tapi malah berantem sama Joshua. Ada 12 orang saksi dihadirkan dalam sidang hari ini.
Mereka adalah orang-orang yang bekerja di tiga rumah Ferdy Sambo.
Di Jalan Saguling, Jalan Bangka, dan rumah dinas Sambo di Duren 3. Tergeletak duduk.